Bersama kerabat, ibu seorang anak wanita berinisial APD tiba di Polsek Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Sambil menangis, sang ibu melapor setelah petugas kepolisian menangkap KH yang tak lain adalah kekasih anaknya.
Dalam keterangannya, Kepala Unit Reskrim Polsek Kemayoran AKP Fauzan menyebut ada laporan tentang penganiayaan terhadap APD.
Yang dilakukan KH menggunakan setrika panas hingga APD menderita luka bakar pada bagian tangan kanan dan kiri, paha kanan dan kiri, serta punggung bagian kiri.
Petugas menduga motif penganiayaan KH terhadap APD adalah rasa cemburu dan kesal.
Pada saat berhasil mengajak APD ke rumahnya, tersangka melakukan penganiayaan hingga korban menderita luka bakar.
Polisi pun menangkap dan membawa tersangka yang berada di sekitar rumahnya di kawasan Harapan Mulia, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Saksi-saksi korban dianiaya oleh pelaku dengan menggunakan setrika panas, ditempel di tangan kanan, tangan kiri, di paha kanan maupun kiri, di bahu sebelah kiri, sehingga mengalami luka bakar.
KH dapat dijerat dengan pasal 351 ayat 1 dan 2 KUHP dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.